Pertamina akan bekerja sama dengan pemerintah daerah wilayah-wilayah terpencil.
Untuk menetapkan harga eceran tertinggi bagi bahan bakar minyak.
Upaya ini dilakukan bagi wilayah-wilayah terpencil yang tak tersentuh agen penyalur minyak dan solar.
Seperti Kabupaten Wamena, Kabupaten Jayawijaya, Kabupaten Lanny Jaya, dan Kabupaten Mulia.
Bensin di wilayah tersebut bisa menembus Rp60.000 per liter.
Sebagaimana dilansir cnnindonesia.com, Direktur Utama Dwi Sucipto menyatakan
Mahalnya harga dikarenakan biaya logistik yang tinggi.
Untuk itu Pertamina akan bekerja sama dengan Pemda agar harga BBM tidak menjadi liar.
Terutama di wilayah yang jauh dari ibu kota kabupaten.